Mario, boleh Anda gambarkan lagi apa yang dapat Anda lihat di sana?
Ya Cindy, seperti yang tadi sudah disampaikan bahwa memang sampai saat ini proses evakuasi masih terus berjalan.
Di mana setelah pengangkatan jenazah pertama, memang pihak dari BPBD dan juga tim SAR masih terus melakukan proses pengangkatan jenazah kedua.
Karena posisinya jenazah kedua masih berada di dalam pesawat.
Proses ini memang lebih susah, lebih sulit. Kenapa? Karena posisi badan pesawat yang memang sudah tak karuan lagi bentuknya.
Sehingga menyulitkan para petugas untuk mencoba mengambil atau mengevakuasi jenazah tersebut.
Karena sampai saat ini, saudara, seperti yang Anda bisa di belakang Anda lihat.
Saya akan menunjukkan kepada Anda bersama kameramen saya, Yanuar Ruslim.
Bagaimana proses masih terus berlangsung.
Polisi, BPBD, dan juga tim SAR masih terus memikirkan.
Tadi kami sempat melihat selain alat bantu yang awalnya digunakan.
Saat ini mereka juga menggunakan alat bantu tali.
Di mana diduga tali ini digunakan untuk membalikan.
Badan pesawat karena kemungkinan posisi badan jenazah berada di sisi sebelahnya pesawat.
Sehingga untuk mengambilnya memang diperlukan tali untuk bisa memindahkan badan pesawat ini.
Sampai saat ini masih terus dilakukan. Pihak BPBD terus bekerja sama dengan pihak dari tim SAR.
Untuk langsung bisa mengevakuasi jenazah tersebut.
Selain itu juga memang kalau Anda bisa melihat bahwa ada dari Dokpol Polda Metro Jaya yang sudah datang.
Pun sudah datang di sini untuk siap mengambil jenazah yang nantinya berhasil dievakuasi.
Memang sampai saat ini kabar masih belum bisa kita pastikan apakah akan diantar ke rumah sakit yang mana.
Terakhir, RSUD Kabupaten Tangerang akan menjadi tujuan.
Tetapi sampai saat ini kami masih terus menunggu info apakah betul di RSUD Kabupaten Tangerang.
Kameramen saya akan mencoba mendekatkan lagi visual.
Proses evakuasi sudah akan mulai dilakukan kembali untuk mengeluarkan jenazah kedua.
Anda bisa melihat bahwa bagaimana tim dari BPBD mulai melihat lebih detail di dalam.
Bagaimana kondisi jenazah saat ini, sehingga itu memudahkan mereka untuk bisa mengeluarkan jenazah tersebut.
Selain itu juga, saudara, memang lebih hati-hati.
Kenapa? Karena dengan posisi pesawat yang lebih tidak karuan bentuknya akan menyulitkan mereka untuk mengeluarkan jenazah tersebut.
Saudara, memang sampai saat ini selain evakuasi yang sudah dilakukan, polisi pun
Yang berada di sekitar wilayah sini mencoba mengamankan warga-warga yang penasaran untuk melihat langsung.
Sehingga mungkin visual kami agak sedikit tertutup dari polisi-polisi yang
Atau petugas keamanan yang mencoba mengamankan warga yang memaksa untuk mencoba lebih mendekat.
Karena proses evakuasi sedang dilakukan.
Saudara, ini mungkin kami mendapatkan visual yang lebih clear, lebih jelas.
Saat ini Anda bisa melihat bagaimana.
Posisi tim dari BPBD sudah mulai sedikit mendapatkan posisi yang lebih.
Kosong untuk bisa masuk ke dalam badan pesawat untuk mencoba mengevakuasi jenazah kedua.
Anda bisa melihat, saudara, Anda mungkin juga bisa merasakan bahwa bagaimana sulitnya.
Petugas BPBD untuk masuk ke dalam karena posisi bentuk pesawat yang sudah tak karuan lagi.
Plus saat ini juga dimasukin alat bantu berupa plastik dan juga tali.
Kalau seperti Anda bisa melihat tadi ke dalam pesawat untuk mencoba mengevakuasi jenazah tersebut.
Itu adalah kondisi terkini, saudara, yang bisa kita informasikan kepada Anda.
Plus kita perlihatkan kepada Anda visual terkininya.
Dan saudara, memang jenazah kedua ini adalah
Salah satu dari tiga jenazah atau korban jiwa yang tadi menurut
Mengatakan bahwa ada 3 korban dalam peristiwa ini.
Dua berada dalam pesawat dan satu berada di luar pesawat.
Satu yang berada di luar pesawat sudah dievakuasi.
Dan juga yang dua sisanya yang masih berada di dalam pesawat tersebut.
Tinggal satu yang masih ada di dalam pesawat.